2 pekan terakhir, warga Kabupaten Probolinggo dihebohkan dengan viralnya sebuah batu nisan raksasa lengkap dengan tempat pemakamannya di sebuah ladang.
Tayal batu nisan ini membuat banyak warga penasaran dan berdatangan untuk melihat dari dekat.
Batu nisan raksasa yang viral sejak 2 pekan ini berada di Dusun Ganting, Desa Patemon, Kecamatan Pajarakan, Kabupaten Probolinggo.
Nisan raksasa berukuran lebar 5 meter dan tinggi 15 meter ini sengaja dibangun Slamet atau Nir, warga desa setempat di ladang seluas 1 hektar.
Nisan berukuran raksasa yang berdiri kokoh di tengah ladang ini langsung menarik perhatian warga setempat dan dari luar daerah yang silih berganti berdatangan.
Namun banyaknya warga berdatangan yang membuat banyak perbedaan anggapan dan persepsi, menyebabkan warga sekitar resah.
Pasalnya, selain berukuran raksasa, batu nisan juga dilengkapi.
Dengan tanggal lahir dan tanggal kematian.
Saya lihat di Facebook itu Kan. Facebook. Iya. Terus.
Batu nisan ini tujuannya tahu kenapa.
Kurang tahu saya, katanya sih buat makam Kiai Wintaos itu.
Penasaran saja, karena saya lihat di media sosial itu kayaknya rame. Jadi saya penasaran untuk melihat di sini.
Warga berharap ulama dan pemerintah Kabupaten Probolinggo.
Segera turun tangan agar tidak menjadi polemik berkepanjangan dan meresahkan masyarakat.